Ya, tidak percaya aku akhirnya keluar dari wajib militer.
Tapi tubuhku sudah tidak tahan lagi.
Tubuhnya mengalami luka parah dan luka yang membuatnya tidak bisa bertarung dan bergerak lagi dengan mudah.
Tidak ada yang menunjukkan.
Dedikasi dan kesetiaan yang lebih besar kepada raja.
Aku yakin kau akan menerima hadiah besar atas pelayananmu.
Segera, waktunya bagi Gregory untuk bertemu dengan raja.
Kau telah melayaniku dengan baik dan aku sungguh sedih melihatmu meninggalkan sisiku.
Begitu juga denganku, Raja.
Ya, aku harap kau punya kehidupan yang baik.
Oh, kau tahu kau.
Sendiri sekarang, kan?
Maaf, Yang Mulia.
Ya, karena kau tidak melayaniku lagi, kau tidak akan dibayar.
Apa kau mengerti itu?
Baiklah, selamat tinggal.
Tunggu, Yang Mulia.
Dia berjalan kembali ke rumah berpikir.
Mungkin aku salah paham.
Aku akan meminta audiensi dengan raja besok.
Apa yang kau lakukan?
Karena kau tidak lagi melayani raja, tempat ini bukan milikmu.
Tapi aku tidak punya tempat tinggal.
Ke mana aku harus pergi?
Bukan masalah kami.
Apa yang harus kulakukan?
Aku telah melayani raja dengan setia selama bertahun tahun.
Kenapa ini terjadi?
Dia menyeka air matanya dan pergi.
Gregory sekarang tercengang dan sebelum dia menyadarinya.
Telah mengembara ke dalam hutan.
Oh, di mana aku?
Seseorang tinggal di sini?
Milik penyihir jahat. Hei, menjauhlah dari makan malamku.
Maukah kau memberiku tempat berlindung untuk malam ini dan beberapa makanan?
Tapi kau harus membantuku.
Gregory setuju dan penyihir itu membawanya ke sumur yang dalam.
Di mana bagian bawahnya ada sebuah api biru kecil.
Aku butuh api itu, tapi aku terlalu lemah.
Maukah kau mendapatkannya untukku?
Tentu saja, aku hanya butuh tali.
Penyihir menyiapkannya dan Gregory perlahan turun.
Hmm, ini indah.
Dia naik kembali dan mengulurkan tangan.
Beri aku apinya dulu.
Tidak, aku duluan lalu apinya.
Ini membuat marah penyihir itu dan dia memotong talinya.
Menjatuhkan Gregory ke dalam sumur.
Sebagai hukuman, kau bisa tinggal di sana dan memberiku cahayanya besok.
Pasti ada jalan lain.
Aku tidak bisa melihat.
Akan kugunakan ini.
Aku melayani siapa saja yang menggunakan api.
Akan kukabulkan keinginan apa pun.
Dengan kekuatan magis terbaikku.
Blau, kuharap kau menyelamatkanku dari sumur ini.
Dalam beberapa detik, Gregory keluar dari sumur dingin yang gelap.
Dia membuat keinginan kedua untuk emas.
Oh ya ampun.
Ada yang lain?
Untuk saat ini tidak, kau bisa pergi.
Panggil aku.

Hanya gunakan api.
Gregory mengingat raja, tetapi memutuskan untuk memaafkannya.
Tidak ada gunanya memikirkan masa lalu.
Jadi, dia pergi ke kota dan makan enak.
Namun tidak lama kemudian orang mulai mengenalnya.
Dia orang yang ditinggalkan raja.
Iya, memalukan sekali.
Pasti cukup sedih.
Aku tidak ingin menjadi dia.
Aku pikir aku sudah selesai, tapi tidak.
Raja harus membayar.
Dia memanggil roh kecil itu.
Gregory membuka mulutnya, tapi tidak tahu harus berkata apa.
Dia tidak mengira raja akan mendengarkannya.
Jadi dia memutuskan pendekatan yang lebih lembut.
Blau, temui Putri Sera dan bujuk dia untuk menemuiku.
Blau melesat di udara dan segera tiba di kamar sang putri.
Salam, Putri Sarah.
Oh, kau siapa?
Aku adalah roh api biru.
Maukah kau bertemu dengan tuanku?
Blau menjelaskan semuanya pada Sarah.
Kasihan Greg, bagaimana ayah bisa melakukan ini?
Baiklah, aku setuju.
Bawa aku kepadanya, Blau.
Tidak terlihat oleh yang lain, Blau membawa Sarah ke Gregory.
Oh, sudah lama sekali.
Gregory dan Sarah sudah lama saling kenal, dan dia sangat menyayanginya.
Keduanya duduk dan berbicara selama berjam-jam.
Sarah semakin sedih.
Aku tidak mengerti bagaimana ayahku bisa begitu kejam.
Jangan khawatir, Greg. Aku akan menemukan cara untuk membuatnya mengerti.
Kau harus pergi sekarang, ini hampir pagi.
Blau, tolong bawa pulang Sarah.
Kirim Blau untuk menjemputku besok malam dan aku punya kabar untukmu.
Sarah kembali ke rumah, tapi seisi istana gempar.
Selamat malam, Putri.
Bye.
Mari kita lihat apa yang salah.
Sarah? Oh, anakku, dari mana kau? Aku ke kamarmu dan kau tidak ada.
Sihir? Kau diculik dengan sihir?
Apa? Tidak ada yang menculikku.
Aha, jadi mereka mengancammu untuk mengatakan itu.
Jangan takut, Sarah manisku.
Tidak, Ayah. Jika ayah tidak mendengarkan, hal lebih buruk akan terjadi.
Lebih buruk, jadi mereka akan apa? Menculikmu lagi?
Baik, Sarah, lain kali mereka datang, isi kantongmu dengan kacang polong.
Mereka akan turun dan membentuk jejak ke tempat kau dibawa.
Jangan takut putriku, ayah akan menyelamatkanmu.
Hah, ya, mungkin ini cara mereka untuk bertemu. Baiklah, ayah.
Jadi malam itu, saat Blau membawa Sarah bersamanya.
Apa yang kau lakukan, Putri?
Sesuatu yang berisiko, tapi semoga bagus.
Kau melakukan apa?
Tidak apa-apa. Dia akan datang, kau bicara. Jika hal buruk terjadi, akan kuselesaikan.
Yang Mulia mengira aku telah menculikmu.
Bisakah kau tenang? Aku yakin sekali rencana ini akan berhasil.
Kacang polong diambil dan dimakan atau disebarkan oleh anak-anak dan hewan.
Membingungkan raja dan tentaranya.
Hah, kita telah menghabiskan sepanjang malam.
Tidak apa-apa, kita akan memikirkan cara lain besok.
Blau membawa pulang Sera sambil berpapasan dengan para prajurit dan raja dalam perjalanan.
Aku akan menemukanmu, Seraku.
Ketika pagi tiba, raja masuk ke dalam kamar Sarah.
Sarah, putriku yang manis. Iblis itu telah mengembalikanmu. Maafkan ayah tidak bisa menemukanmu.
Dengarkan aku, itu adalah Gregory yang.
Gregory, Gregory, jadi dia yang membawamu, pengkhianat keji itu.
Tidak, Ayah, dengar.
Tidak apa-apa, Sarah. Dia akan dihukum.
Dan dengan itu, para prajurit berbaris melalui kerajaan, menemukan Gregory, dan membawanya pergi.
Aku harus cepat. Greg? Gregory? Oh tidak, aku terlambat. Oh.
Sarah mengambil cahaya biru dan bergegas pulang. Gregory terbaring di penjara, benar-benar sengsara.
Sekarang aku selesai. Raja akan mengusirku atau lebih buruk. Kesetiaanku pada kerajaan ini tidak menghasilkan apa-apa.
Jangan katakan itu.
Putri? Apa yang... Oh!
Kita harus membuat raja mengerti kesalahannya. Aku punya rencana lain.
Dan mereka berdua mendengarkan dengan saksama rencana Sarah.
Kau pikir ini akan berhasil?
Sampai jumpa di luar.
Setelah beberapa saat, para prajurit datang dan membawa Gregory keluar menghadap raja.
Gregory, atas kejahatan penculikan putri, anakku, kau akan dihukum.
Sebelum aku menjalani hukumanku, mau.
Maukah Yang Mulia untuk mengizinkanku meminta permintaan terakhir?
Bukan karena kau pantas mendapatkannya. Apa itu?
Aku perlu menyalakan korek api.
Gregory menyalakan tongkat korek apinya dengan cahaya biru dan segera Blau langsung hidup.
Tunggu, Sarah, apa artinya ini?
Kau telah membodohiku selama ini.
Ayah, ayah harus mendengarkan kami.
Diam, Gregory. Kau akan dihukum berat tanpa belas kasihan.
Dan Sarah, kau akan dihukum di kamarmu sampai umur
Wow, baik. Blau, kau berjanji semuanya bisa diperbaiki lagi?
Tentu saja, Yang Mulia.
Blau menyulap gada besar dan menghantam bumi dengan itu.
Retakan menyebar ke seluruh kerajaan, membuat takut raja.
Berhenti, kau menghancurkan kerajaanku.
Kerajaanmu terdiri dari manusia.
Manusia setia yang telah kau sakiti dengan kesombonganmu.
Akan kami hentikan jika kau mendengarkan kami.
Raja akhirnya menyerah.
bethesda tiga kerajaan
Sarah dan Gregory membawanya berkeliling kerajaan.
Untuk menunjukkan kepadanya orang-orang dan situasi.
Yang telah dia abaikan dan sakiti.
Dia mendengarkan Gregory saat dia menceritakan betapa dia merasa dikhianati.
Raja menyadari betapa tidak adil dan kejamnya dia.
Kau telah melayaniku dengan baik selama ini.
Akan kuperbaiki kesalahanku.
Aku tidak apa-apa sekarang yang mulia karena aku memiliki cahaya biruku, Blau, dan Sera.
Segera setelah itu, raja menjangkau semua rakyatnya yang telah dia abaikan dan menepati janji yang telah dia lupakan.
Perlahan tapi pasti, kerajaan menjadi tempat yang jauh lebih bahagia.
Dalam arti yang sebenarnya.
Ayah sungguh sulit sebelumnya, ya kan?
Ya, tapi dibutuhkan keberanian untuk mendengar kritik, memahami kesalahanmu, dan memperbaikinya.
Ya, Blau membuat semua itu menjadi mungkin.
Terima kasih, Tuan Putri.
Raja pasti tumbuh menjadi penguasa sejati karena hanya seseorang yang.
Selalu ingin tahu dan tertarik untuk tumbuh lebih baik yang dapat membuat lingkungan dan masa depan mereka makmur.